Women 20 Summit menghasilkan 25 komunike dengan 5 poin utama, seperti meningkatkan investasi infrastruktur inklusif di daerah pedesaan dan membangun kemampuan bagi perempuan dan anak perempuan, terutama mereka yang berada di daerah pedesaan dan penyandang disabilitas. Tahun 2022, Presidensi Indonesia Women 20 berhasil menyusun langkah-langkah untuk mencapai target tersebut. Jadi kita sudah mendengarkan sendiri semua komentar dari delegasi, mereka sangat-sangat apresiasi dari langkah yang dibuat Indonesia. Tentu ini tidak mudah karena dalam situasi yang sangat sulit.
Bahwa ada pandemik belum selesai, kemudian ada konflik perang, ditambah lagi climate change, namun semuanya sudah bisa diramu dalam komunike yang sangat baik. Women 20 Summit di Indonesia mendapatkan apresiasi dari semua delegasi.
Dinilai pertemuan itu tidak serius membahas nasib perempuan tani dan adat. Dalam INA Summit, para peserta pertemuan membahas kondisi terkini kehidupan mereka.
Yang terus berjuang mempertahankan tanah adat yang dikuasai perusahaan swasta maupun pemerintah.
Sembari berbagi pengalaman dari para perempuan yang kini perjuangannya telah membuahkan hasil.
Karena ada pertemuan Inasumi.
Untuk kawan.
Summit juga digelar.
Selama 4 hari sejak 18 hingga 21 Juli.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Simalungun, Sumatera Utara.